Daerah istana. Kembalikan kelinci itu, Kakang. Dia sedang terluka.
Untuk apa? Ini kan kelinci liar.
Lebih baik aku berikan ke juru masak, biar kelinci ini dimasak.
Jangan, Kakang. Kembalikan kelinci itu, Kakang.
Kalau aku tidak mau, kamu mau apa?
Udah atuh, Raden, jangan pasea. Kembalikan aja.
Aduhai, alangkah indahnya hasil tenunanmu, Rai.
Terima kasih, Ece. Ece Astuna pasti lebih mahir menenun daripada aku.
Boleh aku lihat?
Aku tidak sengaja, aku terlalu bersemangat melihat indahnya tenunan ini.
Tidak apa-apa, Ece. Itu kan hanya sebuah kain. Aku masih bisa menenunnya lagi.
Kenapa tidak seperti ini?
hal campeen ini berakhir sendiri
Itu cucuku.
Tetapi kecepatan langkahnya melebihi ke depan matamu.
Kamu harus banyak belajar, Joko.
Kamu harus kendalikan kedipan matamu.
Apa nenek yang tadi itu seorang yang sakti?
Sakti dan tidak sakti hanyalah masalah penilaian, Cut.
Jangan mengejar penilaian orang lain.
Jadikan semua ilmu sebagai bekal untuk berbuat baik dan menolong sesama.
Pada saat itulah ilmu akan bertambah dan terus bertambah. Hatur sewu nuhun, Eyang.
Anak panah. Kalau mengenai tubuh,
Tetap saja akan membahayakan. Akan kuadukan pada Kanjeng Ibu. Raden, Raden. Dari mana aja tuh, Raden? Paman nyari dari tadi. Oh, Raden, aduh, nuhun.
Pisan Raden sudah kembali. Paman teh cemas Raden, hariwang sieun Raden tidak kembali. Ya. Ya, saya juga bilang apa? Raden mah nggak bakalan ke mana-mana atuh. Pasti ketemu. Ada apa, Raden? Kelinci itu kesakitan. Aku mendengar suara rintihannya. Kelinci? Paman mah tidak mendengar kelinci. Har, ari.
Jarang sekali ada kelinci di daerah istana.
Kembalikan kelinci itu, Kakang. Dia sedang terluka.
Untuk apa? Ini kan kelinci liar.
Lebih baik aku berikan ke juru masak, biar kelinci ini dimasak.
Jangan, Kakang. Kembalikan kelinci itu, Kakang.
Kalau aku tidak mau, kamu mau apa?
Udah atuh, Raden, jangan pasea.
Kembalikan aja sama Raden Jaya Dewata.
Ini kan bukan kelinci miliknya.
Untuk apa aku kembalikan?
Kembalikan kelinci ini, Kakang.
Cek paman oge naon.
Berani sekali kamu mendorongku.
Aku tak mendorongmu, Kakang.
Awas, akan aku laporkan kamu ke Kanjeng Ibu.
Dan kalian juga.
Aku.
aku mau ke kanjeng itu
aku mau ke kanjeng itu
aku mau ke kanjeng itu
No.
aku mau ke kanjeng itu
aku mau ke kanjeng itu
Aku

Aku
aku mau ke kanjeng itu
aku mau ke rumah.

Aku

Aku

aku mau ke kanjeng itu
aku mau ke kanjeng itu
Aku
Aku
Aku.
Aku
Aku
Aku
Aku
Aku
aku mau ke kanjeng itu
Aku
aku mau ke kanjeng itu
aku mau ke kanjeng itu
Aku
Aku
Aku

Aku
Apa yang kalian bisa.
Lihat dengan pertarungan.
Pertemuanku bersama Ki Lampung Jambu.
Apabila kalian melihat.
Dengan sangat teliti.
Sebenarnya.
Aku sangat terdesak.
Ki Lampung Jambu berlatih dengan sangat keras.
Tidak, Ki Gelap Nyawa.
Penilaianmu itu keliru.
Aku bukan lawan yang sepadan.
Dengan Ki Gelap Nyawa.
Kau boleh bicara apa saja, Ki Lampung Jambu.
Kau tidak bersungguh-sungguh.
Mengeluarkan seluruh kemampuanmu.
Ini hanya sebuah latihan.
Untuk apa mereka mempertontonkan?
Kehebatan di hadapan prajurit.
Apa hanya ingin pamer kehebatan?
Atau ada maksud lain?
Pangapunten, Kakang.
Ada apa, Dinda Astina?
Jaya Dewata telah mendorong putraku.
Purba Menak sampai jatuh.
Tidak mungkin anakku yang melakukannya, Ce.
Bagi Rai Umadewi memang tidak mungkin.
Karena Rai tidak melihat sendiri.
Jika memang benar putraku telah mendorong kakangnya.
Itu pasti ada sebabnya.
Tidak mungkin putraku Jaya Dewata.
Yang telah mencari masalah.
Maksud Rai, putraku yang mencari masalah.
Tidak ada gunanya.
Bila kita saling menyalahkan.
Yang akan langsung menanyakannya.
Ketika datang amarah.
Karena amarah itu.
Akan membakar semua kebaikan kita.
Sungguh aku tidak bisa menahan diri.
Melihat putraku terjatuh dan kesakitan.
Iya, Dinda Astuna.
Aku tidak mengerti.
Aku harus selalu menang.
Tetapi uak banyak Sumba.
Bisa akan Uwa ajarkan kepadamu.
Kau harus belajar lebih giat.
Kau gampang sekali tergoda.
Belajarlah seperti batu karang.
Tapi tetap teguh.
Bagaimana caranya aku belajar.
Kepada batu karang.
Kata-katamu terlalu tinggi, Kakang.
Bukankah sore ini
Kamu ada belajar berkuda?
Berlalu. 6 tahun. Jaya Dewata semakin hebat. Aku
Khawatir anakku akan tersingkir.
Itu tergantung.
Semakin kau menyingkirkannya dengan halus.
Tapi sebagai ibu.
Aku benar-benar tidak bisa berdiam diri melihat anakku.
Purba Menak diperlakukan tidak adil.
Sudah aku bilang, Nyai.
Jaya Dewata lahir seperti ditakdirkan.
Menjadi anak yang hebat dan beruntung.
Kau ingat setahun setelah kelahiran Jaya Dewata.
Kerajaan Sunda dibagi dua.
Banyak masalah yang tidak tuntas.
Tidak diusut sama sekali.
Para penyusup pun teralihkan oleh kelahiran Jayadewata.
Guru-guru negeri Sawidang.
Tidak ada yang tuntas sama sekali.
Bukankah itu nasib baik untuk kita, Paman?
Tapi kalau kau selalu menggunakan perasaan bukan pikiran.
Macam membangunkan orang yang tidur.
Dan yang aku takutkan, Nyai.
Kalau kau terlalu bernafsu menyingkirkan Jaya Dewata.